Anggaran pendapatan dan belanja negara APBN bersiap untuk menghadapi gelombang 3 dari merebaknya varian Omicron di dalam negeri.
Wakil Menteri Keuangan Suahazil Nazara mengatakan di masa pandemi, kebijakan APBN tetap fleksibel dan responsif.
Termasuk dalam menghadapi kemungkinan meledaknya angka kasus varian Omikron dan merespon potensi pemberlakuan PPKM darurat.
Salah satunya melalui dana pemulihan ekonomi nasional pada tahun 2022 yang dinaikkan dari semula sebesar 417 triliun rupiah menjadi 455,62 triliun rupiah.
Fokusnya mengerucut pada tiga sektor, yakni kesehatan, perlindungan sosial, dan penguatan ekonomi.
Suahasil menambahkan pemerintah akan tetap berhati-hati dalam berutang.
Untuk membiayai APBN yang fleksibel tersebut.
Pemulihan ekonomi selalu tiga, tahun ini tiga, kesehatan, lalu kemudian perlindungan sosial kita pastikan supaya cepat dan kemudian tepat sasaran, dan untuk pemulihan ekonomi dari berbagai macam kegiatan KL dan Pemda itu kita arahkan untuk mendorong penyerapan tenaga kerja. Penyerapan tenaga kerja agar employment itu menjadi